Dianugerahi bentang alam yang kaya nan indah, Indonesia juga dihadapkan pada situasi rawan bencana alam karena letak geografisnya.
Berada di antara tiga lempeng besar dunia dan terletak di lingkaran cincin api.
Serta dikelilingi perairan luas, membuat negeri ini harus selalu waspada akan potensi terjadinya berbagai bencana alam.
Hal ini membuat Badan Riset dan Inovasi Nasional melakukan inovasi dan integrasi dengan berbagai kementerian untuk penanggulangan bencana.
berbagai perusahaan yang berkaitan dengan penanggulangan bencana
Riset dan teknologi ini mulai dapat dimanfaatkan masyarakat dalam melakukan mitigasi bencana.
Di antaranya pemetaan daerah yang memiliki potensi kebencanaan.
Pemanfaatan citra satelit.
Penggunaan teknologi nuklir dalam penyajian data perubahan iklim dan serapan blue carbon.
Hingga teknologi deteksi dini tsunami.
Untuk deteksi dini tsunami, Indonesia memperkuat sistem peringatan dini dengan menggunakan teknologi Tsunami Buoy dan INA CBT. Thamrin. Dengan data center itu terintegrasi dengan data center.
Atau teknologi kabel optik bawah laut.
Untuk buoy, sensor bekerja menggunakan baterai sehingga umur pakai hanya berkisar 2 tahun.
Sementara INA CBT, sensor yang terpasang dapat lebih banyak dan menggunakan listrik dari daratan.
Sehingga umur pakai bisa lebih dari 10 tahun.
Ini adalah hasilnya waktu gempa Malang pada tanggal 10 April 2021.
Sensor bergerak untuk pertama kalinya setelah terjadi terdeteksi P wave ya.
Seperti tadi di
Tetapi kita tidak mendeteksi adanya gelombang tsunami nih setelah yang merah ini.
Mestinya kita menunggu selama lebih dari 30 menit ya.
Selama lebih dari 30 menit, apakah gelombang tsunami akan lewat di atas sensor kita.
Dan ternyata tidak ada gelombang tsunami.
Pemanfaatan teknologi dalam mitigasi bencana guna menekan korban jiwa.
Juga disebut memiliki berbagai
Tantangan, seperti dibutuhkannya multidisiplin kompetensi.
Hingga tantangan pada fasilitas dan standar dalam pengembangan, pengujian, dan implementasi.
Guna membangun Indonesia tangguh bencana,
Diperlukan pengenalan yang baik terhadap ancaman dan kapasitas yang dimiliki.
Kapasitas yang dimaksud ialah kualitas SDM, sarana dan prasarana.
Serta manajemen mitigasi bencana.
Nabila Putri, Jakarta.